Kepolisian Daerah Jawa Barat menetapkan 8 tersangka dalam kasus miras oplosan di Cicalengka, Bandung.
Kepolisian memastikan kandungan miras yang ditenggak korban bukan campuran ginseng.
Melainkan alkohol dan etanol kadar tinggi.
Kapolda Jawa Barat Irjen Pol Agung Budi Maryoto mengatakan.
Kedelapan tersangka akan menjalani proses hukum untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Kepolisian daerah Jawa Barat memastikan kandungan miras yang ditenggak ratusan korban tidak mengandung ginseng.
Berdasarkan uji laboratorium, kandungan miras oplosan itu berisi etanol serta alkohol kadar tinggi.
Kepolisian masih terus menyelidiki keterkaitan sumber miras oplosan di Cicalengka dengan yang di Bandung.
Sedangkan kasus miras oplosan yang menewaskan 7 warga Pelabuhan Ratu Sukabumi dipastikan tidak terkait dengan Cicalengka.
Itu korbannya cukup banyak ya, yang paling banyak di Cicalengka.
Seluruh tersangka sudah dapat kita tangkap ada 8 orang.
Sekarang sudah kita tahan semua.
Kita sekarang akan hubungkan apakah itu satu distributor.
Misalkan dari Cicalengka dengan yang di Kota Bandung sama atau tidak.
Termasuk yang di Pelabuhan Ratu. Ya.
Tapi kelebihan waktu dari laporan Kapolres kelihatannya sendiri.
Kalau untuk Cicalengka, kandungannya sudah dapat hasil laboratorium.
Yang penjualnya mengatakan itu ginseng ternyata bohong.
Jadi tidak ada sedikit pun unsur ginsengnya.
Yang ada adalah metanol dan alkohol yang kadar tinggi.
Tim gabungan dari Polda Jawa Barat, Polres Bandung, dan TNI melakukan penggeledahan terhadap sebuah rumah mewah milik tersangka HM.
Yang diduga berperan sebagai penjual miras oplosan di kawasan Cicalengka.
Dari hasil penggeledahan selama 2 jam, petugas membawa sampel miras oplosan dan bahan baku pembuatan untuk dilakukan uji lab.
Menurut warga sekitar, rumah dua lantai ini merupakan tempat distribusi miras oplosan ke sejumlah daerah di Jawa Barat.
Hingga Jakarta. Itu siapa, Pak?
Itu agen miras.
Udah berapa lama, Pak? Udah hampir.
Bilang 10 tahunan ada.
Tahunan ya.
Bapak yang Bapak tahu itu tempat apa sih Pak? Tempat produksi atau gimana?
Produksi sama pengiriman-pengiriman keluar dari. Pembungkusan juga.
Kalau pembeli di sini. Oh, yang di kios itu, yang hijau di kios ini, dianya khusus untuk pengiriman keluar daerah.
Kalau pembuatannya adanya di Nyalindung, ya sama lah.
Tapi punya dia juga.
Yang tempat pembuatannya?
Setelah melakukan penggeledahan, petugas langsung menyegel rumah mewah ini dengan garis polisi.
Tersangka HM sendiri sudah diamankan oleh pihak kepolisian sejak 2 hari lalu.
Bersama satu orang pegawainya yang bertugas sebagai penjaga kios miras oplosan berinisial JS.
Tim Liputan Transmedia.